Saudara, usai rilis polisi, tersangka Pegi membantah keterangan penyidik di depan wartawan.
Pegi juga mengatakan rela mati bila melakukan pembunuhan.
Namun petugas langsung membawa Peggy kembali ke tahanan.
Pernyataan sedikit dari Pegi Setiawan setelah dirinya tadi ditampilkan begitu dalam konferensi pers.
Yang dilakukan oleh pihak Polda Jabar. Tentu kita nantikan seperti apa perkembangan terkait.